Ya, Presiden Joko Widodo menargetkan Indonesia untuk berada di peringkat kedua pada klasemen medali SEA Games 2019 Filipina.
Namun pada kenyataannya, Indonesia berada di peringkat keempat.
Apa kemudian upaya ke depannya untuk meningkatkan prestasi para atlet Indonesia? Sudah terhubung bersama kami melalui sambungan telepon.
Dengan Gatot S. Dewa Brata, Sekretaris Menteri Pemuda dan Olahraga.
Pak Gatot, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Selamat malam para pemirsa CNN. Ya.
Oke, Pak Gatot, tanpa mengurangi rasa bangga kami, rasa bangga saya terhadap para atlet yang sudah berjuang habis-habisan di SEA Games 2019 Filipina.
Kemudian kita melihat perolehan peringkatnya, kita sempat menduduki posisi kedua ya Pak Gatot.
Namun angkanya turun sekarang ada di posisi keempat atau peringkat keempat.
Kalau Pak Gatot melihat analisanya, apa yang kemudian membuat target ini nyatanya meleset begitu dari apa yang sudah dicanangkan oleh Presiden Joko Widodo?
Sebetulnya capaian dari para
Atlet itu sudah melebihi daripada yang kami targetkan.
Semula itu kami bagi dua periode.
Sebelum tanggal 27 November itu target dari Kemenpora hanya 45 medali emas.
Tetapi alhamdulillah tanggal 27 November, kenapa 27 itu adalah tanggal pada saat Bapak Presiden melepas kontingen di Istana Bogor.
Pak Presiden kemudian mencanangkan agar targetnya dua besar gitu.
Nah, kami langsung mengkoreksi, merevisi.
Minimal adalah harus 60 medali emas.
Kalau 45 bisa-bisa jangan seperti.
Sekarang bisa menjadi peringkat ke-6 gitu.
Dan alhamdulillah berkat juga dorongan luar biasa dari Pak Jokowi itu menjadi cambuk bagi atlet untuk meraih medali yang semaksimal mungkin.
Dan sebagai catatan, ini kami.
Kenapa kami anggap sebagai sebuah prestasi?
Karena hampir 65% atlet yang turun itu atlet yang layer kedua atau peringkat kedua.
Dan alhamdulillah ternyata trial ini sukses.
Nah, kemudian kenapa kok Bapak Presiden itu
Kenapa kok yang ditempuh?
Yang dicapai itu tidak sesuai dengan harapan Pak Presiden.
Wajar kalau Bapak Presiden itu mencatatkan target setinggi mungkin.
Kan nggak mungkin Mbak Presiden mengatakan ya peringkat keempat atau lima saja.
Pasti beliau setinggi mungkin kan.
Itulah sebabnya saya katakan tadi.
Ucapan Bapak Presiden itu sangat manjur, sangat ampuh.
Meskipun kami mohon maaf tidak bisa menjadi masuk dua besar.
Tapi dengan jumlah dari 45 melonjak menjadi 72 itu luar biasa.
Yang kedua adalah Indonesia disebut sampai hari Senin pagi itu masih di peringkat kedua.
Yang perlu diperkirakan, dipertimbangkan adalah waktu itu belum selesai.
Dan ada cabor-cabor yang berpotensi meraih medali emas paling banyak itu di 6 cabor.
Taruhlah atletik, kemudian renang, kemudian ada arnis.
Arnis itu tidak dipertandingkan, itu bela diri di Filipina.
Kemudian juga judo, kemudian di wushu.
Itu Indonesia dari 140 itu dapatnya hanya 12 medali emas.
Jadi ini menjadi catatan the next untuk cabor-cabor yang
Yang number of eventnya banyak itu harus lebih bagus untuk persiapannya gitu.
Oke, catatannya untuk beberapa cabang olahraga yang potensial.
Kalau penglihatan Pak Gatot, pantauan Pak Gatot.
Selama ini cabang olahraga apa yang mungkin masih dianggap lemah begitu untuk kemudian maju dalam SEA Games 2019 dan nanti dalam beberapa tahun ke depan?
Ya, tentu saja kita berharap untuk atletik lah contohnya.
Atletik itu perolehan medalinya standar ya.
Harus bisa mendorong.
Karena atletik itu ada 48 medali emas.
Bisa dibayangkan kalau 48 medali emas itu setengah saja itu masuk ke Indonesia.
Itu luar biasa capaiannya.
Belum lagi yang kedua adalah layer.
Layer dari para atlet sendiri.
Kenapa itu adalah sebabnya kami mendorong pada atlet junior untuk hadir di sini, untuk hadir di Filipina.
Itu supaya untuk layer yang junior itu tidak terlalu jauh gitu.
Kemudian yang renang.
Renang itu biasanya kita ruwet.
Raja Renang.
Sebelum sampai reformasi kita tuh raja di raja di renang.
Tapi tiba-tiba di sini tadi disebutkan oleh CNN.
Hanya plus tertolong karena pulau air kita bisa mengalahkan Singapura.
Jadi di situlah kita harus lebih unggul. Plus satu lagi yang tidak kalah pentingnya adalah.
Sukses atau keberanian untuk mendorong atlet atlet muda.
Ini perlu kemudian menjadi evaluasi yang bagus.
Ternyata kalau jam terbang ditambah itu bagi mereka itu kesempatan untuk memperoleh.
Memperoleh event internasional lebih banyak lagi.
Pak Gatot dari tadi beberapa kali mention kalau atlet yang diterbangkan ke Filipina.
Ke Manila untuk ikut SEA Games 2019 adalah atlet layer 2, atlet muda.
Apa latar belakangnya Kemenpora merilis teman-teman yang masih muda ini untuk naik ke SEA Games 2019?
Karena target utama dari Kemenpora itu sesungguhnya adalah Olimpiade dan Asian Games.
Bukan berarti SEA Games itu tidak penting, enggak.
Tetapi kami menjadikan event SEA Games ini sebagai panggungnya.
Sebagai untuk menambah jam terbangnya bagi atlet atlet muda.
Meskipun kami masih harus balancing, masih harus berbagi.
Taruhlah misalnya angkat besi ada Eko Yuli kita masukkan.
Kemudian ada beberapa atlet senior juga di atletik gitu.
Jangan-jangan mungkin peringkat keempat nggak dapat.
Tapi di sisi lain kami harus pinter-pinternya berbagi.
Makanya kalau kami katakan kenapa ini menjadi panggungnya atlet muda.
Karena kalau nggak gitu mereka, saya meminjam istilah yang sangat bijak dari Pak Bob Hasan.
Pak Menteri baru hari kedua setelah beliau dilantik itu langsung turba.
Turun ke bawah ke beberapa pelatnas.
Kemudian ketemulah Pak Bob Hasan di Stadion Madya.
Lalu Pak Babasan tanya, ini Zohri diturunkan nggak?
Zohri itu juara dunia loh.
Kalau memang resikonya kemarin gara-gara Zohri itu tidak turunkan.
Ada 4 medali emas yang lepas dari Indonesia.
Zohri itu juaranya di Asia Tenggara untuk 100 meter.
Kemudian 200, kemudian juga 4 kali 100 meter plus satu lagi.
Nah, poinnya adalah meminjam istilahnya Pak Bob Hasan.
Kalau Zohri ini diturunkan, Pak Menteri, kata Pak Bobasan.
Ini yang masih muda-muda, masih bias-bias ini kapan lagi untuk dapat panggungnya?
Gitu istilahnya Pak Bosen.
Artinya strategi untuk grooming para atlet-atlet muda ini di SEA Games 2019 begitu ya Pak Gatot.
Meskipun rada.
Gambling, tapi gambling yang sukses gitu sebetulnya.
Oke, Pak Gatot sebelumnya juga menyebutkan akan ada bonus untuk atlet yang berhasil mengumandangkan lagu Indonesia Raya di SEA Games 2019 Filipina.
Boleh kasih bocoran sedikit kepada kami berapa besaran katakanlah untuk yang mendapatkan medali emas, medali perak dan juga medali perunggu?
Ya, baru saja sekitar, ini kebetulan CNN beruntung, mungkin media pertama yang dapat bocoran.
Baru sekitar 7 menit yang lalu kami baru saja apa?
Komunikasi dengan Pak Menteri, kemudian bonusnya itu selama 4 kali SEA Games yang lalu.
Mulai dari tadi disebutkan misalnya kayak di Palembang 2011, 2013 di Myanmar, 2015 di Singapura, sama di 2017 di Malaysia itu flat.
Kalau emas hanya dapatnya 200 juta.
Kemudian kalau perak 100, kemudian kalau perunggu 60.
Nah, untuk nanti yang insya Allah akan diberikan besok malam secara serentak.
Itu lebih dari dua kali lipat.
Lebih dari dua kali lipat selama 4 kali SEA Games berturut-turut ya, Pak Gatot.
Oke, artinya ada total di angka 65 miliar rupiah kalau tidak salah sudah disiapkan oleh pemerintah.
Angka 65 ternyata nggak cukup, Mbak.
Ternyata tidak cukup karena medali emas kita melebihi ini ya target ya.
Iya, jadi membutuhkan uang yang tambahan dan alhamdulillah sudah ada komunikasi antara Menpora dengan Menteri Keuangan.
Jadi 65 itu tidak cukup.
enam puluh lima itu hanya cukup
Seandainya dapat 45 medali emas.
Baik, baik. Terima kasih Pak Gatot S. Dewa Broto.
Sampaikan salam hormat kami kepada teman-teman atlet Indonesia yang berlaga di sana.